Saya nggak ada kepikiran begitu, Kang.
Buktinya kamu lama bikin saya nunggu.
Waktu tadi Akang suruh berangkat, saya langsung berangkat.
Dari terminal ke sini kan memang jauh, Kang.
Bisa, Kang. Cuman saya nggak berani terlalu ngebut.
Bukan cemen, Kang. Kalau saya terlalu ngebut.
Kan bisa baik buat saya, bisa baik juga buat orang lain.
Kamu lagi kampanye keselamatan lalu lintas.
Aku kenal Uyan dari aku masih SMP.
Dulu sih tetanggaan.
Sebetulnya rumah aku sama dia agak jauh.
Tapi sering main bareng.
Kamu sama Uyan seumuran?
Enggak, beda jauh.
Dulu waktu aku masih SMP, dia mah udah lulus SMA.
Uyan kan suka ngegombalin kamu juga.
Jangan-jangan Uyan suka sama kamu dari zaman SMP.
Perasaan dari tadi kamu bakso mulu deh.
Jangan-jangan kamu lagi suka sama Uyan dari kamu masih SMP.
Mentang mentang saya bukan bos kamu lagi.
Terus seenaknya aja kamu nyuruh saya nunggu.
Saya nggak ada kepikiran begitu, Kang. Buktinya kamu lah.
Waktu tadi Akang suruh berangkat.
Dari terminal ke sini kan.
Memang jauh, Kang.
Emangnya nggak bisa ngebut?
Cuman saya nggak berani terlalu ngebut.
Bukan cemen, Kang.
Kalau saya terlalu ngebut.
Bisa baik juga buat orang lain.
Kamu lagi kampanye keselamatan lalu lintas.
Saya lagi kesel.
Kesel kenapa, Kang?
Kamu tahu Edoh?
Yang kerja di rumah saya.
Nggak tahu, Kang.
Dia tetangga saya di rumah yang dulu.
Saya tawarin kerja karena.
Bantu-bantu istri saya cuci setrika.
Kemarin saya tawarin suaminya ikut kerja juga.
Kerja apa, Kang?
Suaminya nggak mau?
Terus caranya dia nolak.
Itu yang bikin saya lebih kesel.
Boleh saya pikir pikir dulu?
Saya mau minta pendapat Akang.
Masukan dari Akang.
Dia nggak mau uang saya ditabung buat nanti usaha lele.
Dia maunya saya beli rumah aja.
Jangan minta pendapat atau masukan dari saya sekarang.
Saya lagi kesel sama suaminya Ce Edo yang.
Pengangguran miskin tapi sombong.
Urusannya udah beres.
Mau minta pendapat.
Nggak mau uangnya si Gobang ditabung nanti buat usaha lele.
Katanya takut gagal lagi.
Istrinya si Gobang maunya beli rumah.
Pendapat Akang apa?
Akang belum ngasih pendapat.
Masih kesel sama suaminya Ce Edo.
Iya, saya tahu.
Biar kamu bukan anak buah saya lagi, nomor HP kamu belum saya hapus.
Buat jaga-jaga kalau kamu nelpon saya.
Saya tahu siapa yang nelpon.
Terima kasih, Kang.
Saya ngomongnya belum selesai.
Barusan saya ketemu si Gobang.
Dia bilang istrinya mau dibeliin rumah.
Bukannya Kang Gobang udah punya rumah?
Mungkin istrinya pengen punya rumah yang lebih bagus.
Soal dia mau pensiun.
Itu bener atau enggak?
Pergi ketemu Kang Mus.
Pergi ketemu Kang Mus.
Bukan harus bilang.
Udah lama gak ketemu Kang Mus.
Ya, nanti kalau ketemu lagi.
Saya sampaikan ya.
Terima kasih sebelumnya.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Saya barusan dapat info dari Kang Mus.
Dia mau beli rumah baru buat istrinya.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Habis ketemu Kang Mus, tadinya mau curhat.
Begitu ketemu malah Kang Mus.
Yang curhat.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ya. Bos Jamal memang hebat.
Dia dapat info tambahan dari Kang Mus.
Gobang mau beliin rumah baru buat istrinya.
Kan udah minum es teh lemon.
Gobang yang udah nggak setor ke Muslihat.
Sudah banyak uang.
Dia mau beliin rumah buat istrinya.
Bos Jamal mau beliin rumah.
Kenapa sih sekarang gini?
Rodanya macet, Teh.
Dulu mah suka dikasih oli sama Amin.
Kenapa sekarang gak dikasih oli lagi?
Kan Aminnya udah gak ada.
Udah di Jakarta.
Yaudah, kamu kasih oli.
Iya teh nanti.
Kenapa nggak sekarang?
Iya, Teh, sekarang.